Saudara, seorang perempuan jadi korban penjamretan di Jalan Raya Desa Sidetlami,
Kecamatan Besuk, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Penjamret merampas kalung emas milik korban seberat 22 gram atau senilai hampir 12 juta rupiah, saudara.
Selain luka serius pada bagian wajah dan tangan, korban juga mengalami syok.
Pasca kejadian, polisi langsung melakukan pengejaran.
Laporan sudah saya terima. Untuk korban sementara masih dilakukan perawatan di rumah sakit.
Untuk korban sementara masih ingatannya masih belum ingat sadar.
Untuk proses, untuk Kanit sudah bekerja sama dengan unit opsional Polres.
Sekarang melakukan penyelidikan, cek CCTV yang di daerah wilayah yang terdeteksi ke mana larinya pelaku.